Panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Edi Nasution dan tersangka penyuap Dodi Arianto Supeno.
Ditangkap di daerah Kramat Raya Rabu siang.
Saat itu Edi menerima uang 50 juta rupiah dari Dodi.
Uang itu adalah pemberian kedua dari 500 juta yang dijanjikan.
Januari lalu Dodi telah memberikan 100 juta rupiah.
Kasus ini melibatkan dua perusahaan besar.
KPK hingga kini masih mendalami motif pemberian uang serta pihak terkait lainnya.